Wah, Sembara, Lindu Aji. Permainan belum berakhir.
Jangan mendekat, atau aku habisi sahabat kalian ini.
Aku malaikat pencabut nyawa.
Serahkan Cawan Rogo Sukmo.
Tidak, aku tidak akan menyerahkan cawan ini kepada iblis sepertimu.
Bagaimana, Sembara? Masih mau menantangku?
Kamu memanfaatkan sahabatku dengan sangat keji.
Tidak perlu banyak ngoceh.
Cepat serahkan Rogo Sukmo itu.
Semakin melawan, maka nyawa temanmu akan semakin dalam bahaya.
Jangan sembarang. Jangan pernah ikuti mereka.
Mereka itu siluman licik.
Aku tidak main-main.
Basir, tolong hentikan! Hentikan!
Kembalikan dulu sahabatku.
Baru akan memberikan cawan ini padamu.
Jangan pernah berani mengaturku.
Kamu ingin melihat sahabatmu ini mati?
Aku akan melakukan apa pun yang kamu mau.
Sembara sudah mengikuti semua perintah.
Sekarang cepat keluar dari tubuh sahabatku.
Jangan banyak bicara.
Aku tidak suka diatur.
Jangan sakiti Basir lagi.
Kamu sudah mendapatkan apa yang kamu mau.
Tenang saja, Sembara.
Aku tidak akan ingkar janji.
apa yang kamu lakukan
Satu pelajaran buat kalian.
Jangan pernah percaya pada siluman.
Padaku.
Aji, lakukan sesuatu, Aji.
Farida tidak mau pulang, Bude.
Sejak kapan kamu kenal sama dia?
Jadi Farida ini?
Farida ini putriku.
Senang bertemu sama kamu, Mariama.
Aku harus pulang.
Masuk saja, tidak dikunci.
Farida bawakan masakan.
Terima kasih ya, Nak.
Bibi tidak bisa menerima pemberian kamu ini.
Bibi tidak marah sama kamu.
Nanti ada salah paham antara bibi dan bude kamu.
Sudah aku juga kamu.
Kamu jadi anak bisa dengerin orang tua enggak?
Dibilang jangan berteman sama orang sembarangan, apalagi sama janda gak tahu diri ini.
Cukup, Mbak Ros.
Kasihan Farida, jangan keterlaluan.
Siapa yang keterlaluan?
Kamu atau aku?
Kamu ini perempuan keterlaluan sekali.
Ngapain kamu berteman sama Farida?
Oh, aku tahu.
Mungkin kamu mau deketin bapaknya.
Iya, kamu mau deketin bapak dia lagi?
Gak usah sok munafik kamu.
Pakai sok menangis.
Aku tahu akal bulus janda nggak tahu diri kamu.
Dulu aja Rahman gak punya apa-apa.
Kamu campakkan dia.
Sekarang Rahman punya apa?